Penyidik Polda Metro Jaya telah memanggil staf Kemenpora untuk dimintai keterangan atas laporan pertanggungjawaban penggunaan uang dalam acara Kemah dan Apel Pemuda Islam Indonesia 2017.
Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Polisi Argo Yuwono mengatakan penyidik menemukan adanya anggaran fiktif dalam laporan keuangan tersebut.
Argo juga menegaskan bahwa pengembalian uang yang dilakukan Daniel Anzar Simanjuntak bukan berarti kasus ini terhenti. Eh? Berbeda. Tes, ada suara nggak? Patah dua kata dulu, Bang.
Ini kan kegiatannya tahun 2017, ya, kegiatan tahun 2017 kita sudah ada bukti permulaan yang cukup, diduga adanya penyimpangan anggaran daripada kegiatan kemah yang dilakukan oleh Kementerian Menpora tahun anggaran 2017.
Gitu ya. Jadi artinya bahwa apabila ada pengembalian uang itu.
Dan itu tidak terus menghilangkan tindak pidananya.
Tidak di situ. Jadi tentunya nanti penyidik ini ya kita sudah memeriksa dari.
Menpora Imam Nahrawi meminta Dahnil Anzar membongkar siapa pelapor dugaan penyelewengan dana kemah dan apel Pemuda Islam Indonesia 2017 dan menelusuri motif dibalik pelaporan tersebut.
Menurut Menteri Imam, ada dugaan motif lain di luar hukum dalam kasus tersebut.
Menpora mengakui kegiatan tersebut adalah inisiatifnya untuk menjaga uhuah antara
Pemuda Ansor dan Pemuda Muhammadiyah.
Dan semua sudah dipertanggungjawabkan.
Kemarin justru Daniel mengembalikan uang 2 miliar dari apa yang kita gunakan.
Saya belum tahu karena pelaksanaan kegiatan sudah berlangsung dan fasilitasi bantuan dari pemerintah sudah diberikan tahun 2017.
tapi artinya nanti dana dua miliar itu kembali ke kementerian menpora karena itu dana kementerian menpora
Apakah nanti diterima atau gimana?
Itu urusan Biro Keuangan nanti, seperti apa mekanismenya.
Karena bantuannya sudah berlangsung.
Yang pasti menurut saya silakan tanya Pak Dhanil.
Pak Nailal kemarin sudah membuka file pada saya.
Memang menjelang Muktamar Pemuda Muhammadiyah ini ada calon yang didorong oleh pihak lain.
Pak Daniel belum laporan, siapa yang melapor?
Ke saya belum, karena saya bukan penyidik.
Enggak kan tadi Pak Mas Mam minta untuk siap untuk Mas Daniel mencari tahu.
Kepada Mas Daniel, tolong bongkar, Mas.
Cari tahu siapa pelapornya.
Biar tahu modusnya.
Karena jangan sampai.
Merusak ukhuwah.